Puluhan warga Asahan, Sumatera Utara terlibat aksi saling dorong dengan petugas keamanan saat
Melakukan aksi unjuk rasa di kantor Bupati Asahan pada Senin siang. Pedemo geram usai
Video porno yang diduga dilakukan oknum kepala desa berinisial MA dengan seorang wanita beredar.
Luas di masyarakat. Pengunjuk rasa meminta agar oknum kades tersebut dicopot jika nantinya terbukti.
Jadi kita tunggu saja kalau memang ini terbukti ada kegiatan asusila, terbukti diproses secara hukum, ada.
Keputusan hukum yang tetap, maka pemerintah Kabupaten akan melakukan tindakan sesuai prosedur yang